Presiden Joko Widodo sangat kecewa terhadap kinerja bawahannya setelah mengetahui bahwa pengadaan barang dan jasa di lingkungan pemerintahan dipenuhi oleh barang impor.
Presiden Jokowi mengaku sedih bahwa anggaran yang besar malah banyak digunakan untuk membeli barang impor dan sedikit yang dialokasikan membeli produk dalam negeri.
Selamat pagi dan selamat datang.
Saat memberi pengarahan kepada jajarannya di Bali pada Jumat pagi, Presiden Jokowi tidak bisa menutupi rasa kecewa karena semua barang yang digunakan mulai dari CCTV, seragam alat kesehatan, Pengarahan Presiden Republik Indonesia kepada para Menteri Kabinet Indonesia Maju, para kepala lembaga, para kepala daerah se-Indonesia, dan para direktur utama BUMN tentang aksi afirmasi Bangga Buatan. hingga alat tulis seperti pulpen dan pensil mengandalkan barang impor.
Padahal menurut Presiden Jokowi, barang-barang yang diimpor sudah dapat diproduksi dan dibeli dari dalam negeri.
Adapun kementerian dan lembaga yang disindir Presiden Jokowi.
Di antaranya adalah TNI Polri, Kementerian Kesehatan, Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan, hingga Kementerian Pertanian.
Jokowi juga mengancam akan memecat menteri yang masih banyak mengimpor.
Kok enggak kita lakukan? Bodoh sekali kita kalau enggak melakukan ini.
Malah beli barang-barang impor, mau kita terus-teruskan? Enggak.
Bukan high tech aja impor. Jengkel saya. Seragam dan sepatu tentara dan polisi beli dari luar.
Pensil, kertas, saya cek impor, ballpoint. Ini apa ini kita?
Sehingga melompat nanti kalau kita semuanya beli produk dalam negeri, meloncat pertumbuhan ekonomi kita.
Kalau ini tidak dilakukan, sekali lagi, bodoh banget kita ini.
Ya sama saja itu, tapi itu bagian saya.
Saya itu.